Perekaman IKTP atau KTP elektronik di Jepara, Jawa Tengah membludak Minggu pagi.
Rekam KTP elektronik dilakukan warga yang tidak ingin kehilangan hak pilihnya dalam pemilu April mendatang.
Ratusan warga rela antre di kawasan alun-alun Jepara, Jawa Tengah agar bisa melakukan perekaman KTP elektronik.
Perekaman KTP elektronik ini digelar atas kerjasama Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil Jepara.
Dengan Bawaslu Jepara guna memenuhi keinginan warga yang memiliki hak suara namun belum melakukan perekaman KTP elektronik.
Perekaman KTP elektronik di luar jam kerja ini disambut masyarakat.
Hal itu terlihat dari membludaknya warga dan rela antri hingga berjam-jam.
Keterbatasan peralatan dan pegawai yang bertugas perekaman KTP elektronik membuat pelayanan agak lamban.
Banyaknya minat warga yang datang dalam perekaman KTP elektronik.
Memaksa petugas dari Disdukcapil membatasi hingga
500 peserta saja.
Sedianya, perekaman KTP elektronik ini bisa dicetak secara langsung.
Namun, karena kendala jaringan,
Disduk Capil Jepara baru bisa menyerahkan KTP elektronik 2 pekan lagi.
Atau sebelum hari pencoblosan di kecamatan masing-masing warga.
Ini kita ngombyomi kegiatannya PAN Banwaslu, dan ini kan ada sosialisasi sukses pemilu itu. Jadi kita jangan sampai masyarakat nanti ada yang kehilangan hak pilihnya karena tidak punya KTP. Sebenarnya kita mau mencetak langsung hari ini.
Cuman karena jaringannya yang tidak bisa, istilahnya tidak nyantol lah istilahnya gitu, jadi kita terpaksa nanti tetap kita jadikan KTP-nya nanti di kecamatan masing-masing.
Harapannya kami maksimal 2 minggu sudah jadi.
Sebelum pemilu sudah bisa.
Dengan diselenggarakannya perekaman KTP elektronik tambahan ini,
Masyarakat yang seharusnya memiliki hak pilih dan bisa menyalurkan hak pilihnya dalam pemilu 17 April mendatang.
Dahial Akbar, Jepara.